Terima kasih Anda masih bersama kami.
Setelah mengalami penundaan beberapa kali,
Pemblokiran ponsel ilegal atau black market.
Melalui nomor IMEI resmi dilakukan.
Pemblokiran dilakukan secara otomatis.
Sejak Selasa malam pukul 22 waktu Indonesia Barat.
Handphone dan komputer tablet yang nomor IMEI-nya.
Tidak terdaftar di Kementerian Perindustrian.
Ini dilakukan sesuai rencana dan peraturan.
Menteri Kominfo nomor 1 tahun 2020.
Tentang pengendalian alat dan atau perangkat telekomunikasi.
Yang tersambung ke jaringan bergerak seluler melalui IMEI.
Pemblokiran ponsel black market atau ilegal ini.
Bertujuan untuk melindungi konsumen dari barang ilegal.
Dan juga memangkas kerugian negara.
Akibat peredaran ponsel ilegal.
Keputusan ini pun didukung oleh sejumlah penjual.
Maupun pembeli agar kesadaran masyarakat.
Untuk membeli produk resmi meningkat.
Iya benar, kalau untuk kita sendiri sih.
Sangat mendukung sih dengan adanya gitu.
Karena kan jadi orangnya kayak jadi.
Lebih memilih yang brand yang pasti-pasti.
Gitu kan, meningkatkan penjualan sih Kak pastinya gitu.
Saya setuju dengan pemerintah.
Jadi mesti diberantas yang seperti itu.
Kalau memang sudah resmi ya kita beli resmi.
Bagi yang tidak resmi ya mungkin kita harus.
Membantu juga kepada pemerintah.